Kapolda Sumatera Selatan. Saat jenazah hendak dimasukkan ke mobil ambulans Polri, bibi korban menangis hingga pingsan. Kapolda Sumatera Selatan Irjen Polisi Eko Indra Heri dalam kesempatan ini mengucapkan duka cita dan berharap agar keluarga almarhum diberikan ketabahan. Kapolda Sumatera Selatan juga sempat memberikan penghormatan terakhir.
Saat jenazah hendak dibawa ke kampung halaman.
Menerima kedatangan saudara kita, pahlawan kita.
Dan insya Allah besok siang akan dikremasi secara agama Hindu di Oku Timur.
Saya secara pribadi dan atas nama pimpinan Polri dan Kapolda Sulawesi Selatan.
Ucapan bela sungkawa dan memberikan kebanggaan bagi kami.
Ini menjadi sesuatu momentum bagi kami untuk terus berbuat baik.
Dan tetap NKRI harga mati.
Menurut sepupu korban, jenazah akan dimakamkan di Desa Tegal Besar.
Kecamatan Belitang, Kabupaten Oku Timur, Sumatera Selatan.
Bintang 2 Oku Timur.
Kapan itu, Pak?
Pemakaman apa?
Iya, itu ngaben namanya.
Ibunya di rumah tidak bisa ikut, masih trauma.
Oke, makasih.
Permisi ya.
Baratu Anumerta I Komang Wiranata gugur.
Setelah ditembak kelompok bersenjata di markas Lumawi.
Kampung Maki, Distrik Ilaga Utara, Kabupaten Puncak, Papua pada Rabu pagi.
Akibat penembakan ini, Komang Wiranata gugur.
Sedangkan dua anggota Polri lainnya, Ibda Naton Tonapa.
Dan Bripka M. Saifuddin terluka. Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.